Sebentar atuh, Mak. Ayo, saya antar pulang. Tidak apa-apa, yuk saya antar.
Nanti ada polisi tidur, kamu ngebut, saya kelempar ke jalan.
Ah, trik basi, Dadang.
Ayo Ma, ikut saya aja, saya antar. Betul deh, saya tidak jahil.
Mak, ayo. Yang nyuruh Debbie ayo.
Beneran? Debbie yang nyuruh kamu?
Tapi emak gak dijatohin ya.
Kangen ya sama Kang Encuy.
Suka sama Asih ya?
Makasih, Mimin manis.
Mau ke mana, hei?
Lagi konsentrasi juga.
Moms itu gak ada niat.
Mau belajar ngaji.
Yoyoh Markoyoh itu pernah tinggal.
2 tahun di Jeddah.
Bahasa Arab aja mah kecil.
Masih apal, Mama.
Mams, ini tuh bukan.
Masalah bahasa Arabnya.
Dengan Moms mengaji.
Itu tuh jadi bisa mengontrol.
Supaya Mams itu jadi orang yang gak.
Kenapa jadi kamu nasehatin mama sekarang?
Terus apa itu namanya?
Bedanya apa, Tuti?
Nasehatin sama ngasih tahu.
Ah.
mams udah ngasih tau
Tuh kan.
Yang kayak
Gini gini nih.
Mams.
Mams udah melotot sama marah-marah.
Tuh lehernya sampai berurat tuh, Moms.
Gak boleh kayak begitu, Mams.
Mams tuh jadi orang yang sensi.
Sensi apa lagi?
Punya anak begini banget ya.
untuk rubi pregunti
Capek.
HP Debbie ada di kamar.
Kok nggak dimainin?
Kata Bu Guru Yola.
Kita harus sering-sering baca buku.
Bukannya main HP, Pa.
Parno denger nama Bu Yola.
Wat, nenek langsung pulang aja ya.
Nanti jangan lupa.
Pintunya ditutup, dikunci ya.
Kalau emak nggak ikut pengajian.
Si Aceng juga nggak ikut.
Tapi yang ngajar kan Idoy, Dang.
Bukannya pinter, kita malah jadi senewen.

Hadir aja di musola, tidak apa-apa.
Ngawasin si Aceh. Soalnya Entin juga ikut pengajian di situ.
Wah, kalau Entin ikut pengajian, Aceng tidak usah diawasi.
Dia pasti getol ke sana.
Kan jadi pinter ngajinya.
Mak pulang dulu ya. Assalamualaikum.
Anterin Nasuha, Pak. Kasian, jalannya kan jauh.
Udah biasa Mas Suha.
Kasian, kan nenek udah tua.
Oh, terus papa disuruh mijitin gitu.
Anterin aja, Pak, kasian. Kenapa punya motor?
Mereka juga punya motor.
Kalau Mas Suha butuh dianterin naik motor, ya sama Om Aceng aja ya.
Pak, Pak, kasihan Pak, anterin aja.
Apa nggak kasihan kalau Neswa jatuh di tengah jalan?
Ya biarin aja tuh kalau jatuh, salah sendiri.
Nenek kan sayang sama kita waktu ke arena fantasi.
Kan nggak jadi atuh ke arena fantasi, Debbie lupa.
Debbie nggak lupa, Pa. Tapi kalau jadi kan Najwa yang jagain Debbie.
ikut saya yuk saya anter
Nanti ada polisi tidur.
Ngebut, saya.

Saya antar, betul deh. Saya tidak jahil.
Yang nyuruh Debbie aja.
Debbie yang nyuruh kamu?
Tapi emak gak dijatohin ya.